Rasa jampe begitu ya warnanya.
Makan juga ini.
Muhammad Ilham, 13 tahun, siswa SMP kelas 7 ini menjadi korban penyiraman air keras.
Ilham hanya bisa berbaring di kamar rumahnya yang berada di Rawa Melati, Penjaringan, Jakarta Utara pada Rabu petang.
Ilham mengalami syok dan menderita luka bakar di bagian wajahnya.
Akibat terkena siraman air keras saat pulang sekolah Selasa siang.
Menurut Muhammad Ilham, dirinya sedang berjalan pulang menumpang mobil bak terbuka.
Dan tiba-tiba ada sejumlah pelajar lain menggunakan sepeda motor.
Langsung menyiramkan cairan dan mulai terasa panas di bagian wajah.
Orang tua korban meminta kepolisian menangkap para pelaku penyiraman air keras agar tidak ada lagi kasus serupa.
Pulang dia matanya keadaannya udah merah semua, mukanya juga merah, ada bintik-bintik kayak gitu.
Saya gerak cepat langsung bawa ke rumah sakit, Pak.
Kata dokter, matanya juga kena, ada ngelupas sedikit korneanya.
Tak hanya Ilham, Fauzan Al-Kufron, 14 tahun, siswa SMP kelas 8.
Juga menderita luka bakar hampir di seluruh wajahnya serta lengan.
Total sebanyak 5 orang pelajar SMP yang menjadi korban penyiraman air keras saat pulang dari sekolah.
Tiga di antaranya saat sedang berada di atas mobil.
Bak terbuka, sedangkan dua lainnya saat berjalan kaki.
Menurut Kanit Reskrim Polsek Metro Penjaringan, Kompol Hari Gasgari,
Kejadian berawal saat pelajar pulang sekolah menumpang sebuah truk bak terbuka.
Tiba-tiba datang para pelaku pengendara tiga motor berlawanan arah.
Salah satu pelaku berdiri di atas motornya dan menyiramkan air keras kepada para korban.
Polisi pun langsung melakukan penyelidikan dan memintai keterangan saksi-saksi.
Jadi saksi-saksi yang kita periksa sampai saat ini sudah.
Sekitar 5 orang, itu antara lain orang tua korban.
Kemudian saksi yang ada saat di tempat kejadian perkara.
Nah, kemudian tim saat ini masih melakukan penyelidikan untuk mengejar para pelaku yang melakukan penyiraman tersebut.